Keberhasilan ganda putri bulu tangkis Indonesia, Greysia Polii dan Apriyani Rahayu meraih medali emas di Olimpiade membuat warga Indonesia bangga.
Tak hanya banjir ucapan selamat, aliran hadiah pun mengalir deras untuk Greysia dan Apri dari sejumlah kalangan.
Hadiah liburan kelima destinasi super prioritas seperti Labuan Bajo, Danau Toba, Borobudur, Mandalika, Likupang, dan Wakatobi dijanjikan oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno kepada dua peraih medali emas ini.
Kreator konten Arif Muhammad tidak tanggung-tanggung. Ia menjanjikan akan memberikan dua outlet usaha bakso aci Akang miliknya pada pasangan Greysia Apriani.
kreator konten arief muhammad tidak tanggung tanggung ia menjanjikan akan memberikan dua outlet usaha bakso aci akang miliknya pada pasangan gresia apriyani

Hadiah berlimpah, satu yang pasti, kemenangan pasangan Greysia Apriani adalah hadiah terbaik bagi seluruh rakyat Indonesia jelang hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Dian Ekawati, CNN Indonesia.